Ah, ke mana lagi larinya penyu mas raksasa itu?
Pokoknya kita harus menangkap penyu emas raksasa itu. Beres, Bos. Pokoknya beres, Bos. Bos.
Pokoknya masalah tangkap menangkap itu masalah gampang sekali, gampang gitu loh, Bos.
Itulah akibatnya, kalian akan rasakan sendiri. Salah kalian sendiri berani-berani masuk ke

Ternyata teh mereka bukan dimakan sama hantu.
Teh mereka ditangkap sama bajak laut. Ya, betul.
Aku mau pensiun, bos, jadi bajak.
Saya juga mau pensiun dini, Bos, jadi bajak laut.
Saya mau jadi sinetron artis.
Itu bagus, bagus. Nah, kalau kamu mau jadi apa?
Mau jadi penyu, Bos.
Maksudnya itu bos.
Itu kan penyu mas raksasa.
Loh, kok malah pada diam?
Memangnya kalian pikir ini piknik? Ayo.
Pak Mayor aja deh yang nyelamatin anak-anak.
Kita di sini aja bantu dengan doa.
Kalau hantu itu betul-betul ada,
Kita harus melawannya.
Yang penting kita harus selamatkan anak.
Baru digigit belut listrik saja sudah cengeng.
Ayo kita lanjutkan perjalanan.
Makasih ya, Jang.
Alamak, makasih ya, Jang.
Asap nggak disebut.
Asep kan juga nolongin kalian.
I love more of the shape.

bajak laut itu
Dari bajak.
Laut iku.
Bagaimana, Hendrik?
Apakah kalian lihat?
Tanda-tanda mereka ada di sini?
Tidak ada tanda-tandanya, Pak Mayor.
Kumaha atuh?
Kok mereka seperti ditelan pulau hantu ini?
pak pak eh
Kumaha sih?
Sepertinya feeling beta tidak enak di Pak Mayor.
Pulau ini seperti hidup, Pak Mayor.
Alah, cuman dilibet akar aja udah cengeng.
Bapak kumaha tuh karunya ih.
Ayo kita lanjutkan pencarian kita.
Ayo kita cobain.

akhirnya bencol deh
ayah rambutnya serius bos
Jatuh kepleset.
Stop, stop, stop. Ah, ke mana lagi larinya penyu mas raksasa itu?
Pokoknya kita harus menangkap penyu emas raksasa itu.
Oke, masalah tangkap menangkap itu masalah gampang sekali.
Ke mana lagi larinya anak-anak itu? Ke mana dong? Iya, Bos. Mana ya? Ya.
Ayo kejar kita.
Aduh, ada jebakan. Hei, kok kalian malah diam saja? Cepat kejar mereka! Ya. Jangan lari, eh. Tunggu. Keriting. Ayo, kejar dong. Kaburnya jangan kenceng-kenceng dong.
Hati-hati. Anak-anak ini pinter rupanya.
Ah, nggak bakal lari lagi sekarang.
gak akan dok
Bakal lari, ha?
Tetangga.
Kok jebakan dikasih tulisan begini ya?
Ah, jebakan dikasih tahu.
Hah, nggak percaya ah.
Siapa tahu dapat sesuatu di dalam ya.
Aduh, geli ah. Aduh.
Ada.
Ada liwiti nakal.
Hah? Gimana kerjaan kalian? Wah, gagal, Bos. Tulang-tulang malah pada remuk. Aduh. Kamu?
Tahu begini sih, Bos. Saya ogah dah. Ini pantat saya pada perak. Ah, nggak beres. Kamu gimana? Cuma dapat ini, Bos.